Komisi Nasional Hak Asasi Manusia kembali melanjutkan investigasi kasus kematian 6 anggota Laskar FPI di Tol Jakarta Cikampek 7 Desember lalu.
Sejauh ini Komnas HAM sudah memeriksa 30 orang dan terus menganalisis sejumlah barang bukti dari kasus ini.
Sejumlah petugas dari Bareskrim Polri mendatangi kantor Komnas HAM pada Rabu.
Tim penyelidik Komnas HAM memeriksa barang bukti yang diamankan polisi berupa senjata api dan senjata tajam.
Serta beberapa ponsel yang diduga milik 6 anggota Laskar FPI.
Sebelumnya Komnas HAM sudah memeriksa kondisi tiga kendaraan.
Baik dua kendaraan yang ditumpangi petugas kepolisian maupun satu mobil anggota Laskar FPI pada 6 Desember lalu.
Dalam pemeriksaan Senin lalu, Komnas HAM menemukan bekas bercak darah dan beberapa lubang peluru dan sabetan senjata tajam di mobil petugas.
Sementara dari mobil anggota Laskar FPI terdapat kerusakan di bagian kaca depan dan ban.
Memeriksa senjata api, senjata tajam, HP, dan meminta keterangan petugas-petugas memperlakukan barang bukti tersebut.
Untuk kita lihat, yang pertama adalah apakah benar ini senjatanya FPI.
Terus apakah ini juga senjatanya dan apa jenis senjatanya polisi.
Dan itu yang mau kita cek dan apa yang mereka perlakukan terhadap HP yang diambil oleh petugas kepolisian.
Kami ingin tahu apa prosedurnya, bagaimana caranya.
Dan bagaimana mereka memperlakukan barang bukti tersebut.